Ya, sementara itu Sekjen Golkar Idrus Marham memastikan Golkar tetap solid.
Pasca ketua umumnya kembali ditetapkan sebagai tersangka oleh KPK.
Ditemui usai melakukan konsolidasi dengan sejumlah petinggi Partai Golkar.
Di kediaman pribadi Setya Novanto, Sekjen Golkar Idrus Marham.
Menyebut partainya menghormati proses hukum yang berjalan.
Pasca penetapan kembali Ketua Umum Golkar sebagai tersangka.
Idrus juga memastikan hal ini tidak akan mempengaruhi partai.
Menurutnya Golkar akan tetap solid dan fokus pada persiapan.
Jelang Pilkada dan Pilpres 2019 mendatang.
Terkait status Setia Novanto, Idrus mengatakan bahwa Ketua DPR RI tersebut.
Dalam keadaan sehat dan akan kooperatif.
Kita tentu menginginkan dan mengharap kepada kita semuanya.
Agar tetap menghargai azas praduga tidak bersalah.
Sehingga dengan demikian.
Bung Setya Novanto tetap melakukan satu langkah-langkah pengabdian.
Baik di partai tentu maupun di kegiatan-kegiatan kemasyarakatan lainnya.